Jenazah anggota TNI korban heli yang jatuh di Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah, Senin siang diterbangkan ke Jakarta.
Jenazah akan diidentifikasi lebih lanjut di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Dengan pengawalan ketat, 13 ambulans pembawa jenazah memasuki Bandara Mutiara Sis Al-Jufri Palu Senin siang.
Ke-13 jenazah kemudian diterbangkan dengan Hercules menuju Bandara Halim Rana Kusuma, Jakarta.
Setibanya di Jakarta, para korban kembali akan menjalani identifikasi lanjutan di RS Polri Kramat Jati.
Identifikasi lanjutan dilakukan karena ada beberapa bagian tubuh korban yang terpisah.